Rencananya sejumlah organisasi masyarakat akan menggelar demonstrasi pada 4 November nanti.
Dan ini mendapat tanggapan dari Presiden Joko Widodo.
Presiden berharap demonstrasi yang menjadi ciri negara demokratis harus dibarengi dengan sikap bertanggung jawab.
Penyampaian aspirasi juga harus mengedepankan etika dan tidak merusak.
Demokrasi. Berbicara di media sosial juga demokrasi.
Tapi ada batas-batasnya, ada etikanya.
Ada sopan santunnya di situ.
Juga ada undang-undangnya yang mengatur itu, hati-hati.